Selain roti john, ada pula minuman yang sedang hits di kota Gresik, namanya Kopi Geni.
Sebelum disajikan, kopi campuran Robusta dan Arabica ini dibakar di dalam gelas dengan memasukkan arang yang membara.
Selain unik, kopi geni ini juga diyakini bisa menyembuhkan penyakit asam lambung.
Sepintas, penyajian kopi genis seperti penyajian kopi biasa.
Namun saat arang membara dimasukkan ke dalam segelas bubuk kopi campuran robusta dan arabica ini.
Seketika muncul kobaran api membakar bubuk kopi di dalam gelas.
Selanjutnya, bubuk kopi bersama bara arang diaduk selama 1 menit.
Setelah bara api yang keluar dari arang merata membakar bubuk kopi, baru dituang dengan air mendidih.
Kopi geni pun siap dinikmati.
Para penggemar dan pecinta kopi bisa menyaksikan.
Langsung suguhan sensasi penyajian kopi geni di kedai Kopi Geni yang berlokasi di kawasan Puncak Bukit Giri.
Kecamatan Kebomas, Gresik.
Perpaduan cita rasa kopi dan arang terasa sangat pas jika diminum dalam kondisi kopi masih panas.
Meski rasa dan aroma arang sedikit dominan, namun aroma cita rasa khas kopi tetap terasa.
Cara penyeduhannya dimasukin arang. Dan kalau diminum lebih terasa bau arangnya.
Setelah masuk di perut, lebih nikmat rasa kopinya.
Ide kopi gede atau bakar ini karena ingin membuat variasi dan warna yang berbeda dalam penyajian kopi.
Mengingat persaingan warung kopi di Gresik semakin ketat.
Ide itu timbul karena begitu besarnya animo masyarakat penikmat kopi.
Sehingga saya harus mempunyai ide untuk beda dengan yang lainnya.
Testingnya beda, harganya juga kita tidak terlalu tinggi.
Yang muncul ide untuk membuat kopi geni.
Kedai Kopi Gede sendiri buka mulai pagi hingga malam hari.
Untuk satu gelas kopi geni, pengunjung cukup merogoh kocek Rp8.500 saja.